Kamu jangan khawatir.
Istri Om itu orangnya baik kok.
Karena kami udah lama banget pengen punya anak.
Jadi kami siapin kamar ini.
Sekarang jadi buat kamu.
Kamu suka nggak sama kamarnya?
Ya, Om, aku suka banget.
Kita pasti akan ketemu lagi nanti.
Udah dong, Bening, jangan sedih lagi.
Kamu harus jaga diri ya.
Ya.
Harus banyak makannya.
Pokoknya jangan tidur malam-malam.
Jangan telat makannya.
Kamu gak boleh nangis lagi ya.
Makannya juga jangan telat.
Cuman jangan nangis ya.
Aku ke dalam dulu.
Aku nggak mau.
Lihat kamu pergi.
Nanti aku makin sedih.
Mama.
Laura.
Bening, bening.
kamu udah assumption
Ya.
Udah, jangan nangis lagi.
Bening, sayang denger ibu ya.
Kamu jangan pernah tinggalin sholat ya.
Bu, kami permisi dulu ya.
Sekali lagi saya titip Bening ya, Pak ya.
Sekarang saya benar-benar permisi ya, Bu.
Kelihatan ya bening.
Nah.
Ini rumah Om.
Ini rumah Om.
Rumah Om bagus banget.
Mulai sekarang, anggap aja rumah ini sebagai rumah kamu sendiri ya.
Ya Om, makasih ya.
Kalau Om punya anak perempuan, Om pengen kasih nama Tasya Salsabila.
Kamu mau nggak dipanggil Tasya?
Bagus kalau begitu.
Udah, sekarang kamu boleh lihat apa aja, boleh duduk. Om mau panggil istri Om dulu ya.
Ada yang mau aku kenalin sama kamu.
Sih, Mas?
Kamu lihat aja dulu.
Bu. Oh.
Ini loh, anak dari panti asuhan yang aku ceritain sama kamu.
Yang mau kita adopsi.
Kenapa sih Mas Vero harus ambil dia?
Cantik ya, Mas.
Mas, memangnya kamu sudah urus surat-suratnya?
Oh, kalau itu sambil berjalan aja. Dia di sini kan mau coba-coba dulu.
Ya kalau dia betah, baru aku urus surat adopsinya.
Jadi Tante Galak ini istrinya Om Vero. Aku takut banget sama Tante Galak.
Kan Tante Galak nggak suka sama aku.
Nah, ini kamar kamu. Suka nggak? Bagus kan?
Saya.
Sayang, kamu tuh kenapa kok diem aja sih? Cerita sama
Ada apa, Nak? Cerita.
Ya sama Om Vero kalau aku pernah.
Ketemu sama istrinya Om dan.
Suka sama aku? Apa aku minta dia?
Aja ya buat Om.
Kamu pasti canggung ya?
Kamu jangan khawatir.
Istri Om itu orangnya baik kok.
Karena kami udah lama banget pengen punya anak.
Jadi kami siapin kamar ini.
Sekarang jadi buat kamu.
Kamu suka nggak sama kamarnya?
Ya, Om, aku suka banget.
Mas Vero deket banget sih sama Tasya.
Aku gak akan biarin Tasya hidup tenang di rumah ini.
Pokoknya aku akan lakukan apa pun.
Supaya Tasya keluar.
Keluar dari rumah ini.
Chef Arya sudah datang belum?
Pak Arya sedang berhalangan hadir, Pak.
Karena beliau sedang tidak enak badan.
Gak enak badan.
Ini kita bakal kedatangan tamu penting loh.
Untuk masalah itu saya kurang paham.
Jangan-jangan Arya sengaja nggak datang.
Supaya reputasi hotel dan restoran ini jelek.
Aku harus bagaimana?
Biarpun kamu nggak ada background sekolah masak,
Kamu bisa jadi cook helper di sini.
Jadi saya diterima, Chef?